Sama gue, ngapain juga lo sering ngejekin gue? Dan ngapain juga lo sering SMS gue ngajakin pulang bareng, sampai menonton segala lagi. Sabrina, nih ya, kalau gue lagi papasan sama lo, terus mata gue gini-gini, itu gue kelilipan. Terus nih, kalau gue SMS, itu bukan ke lo maksudnya, ke dia nih cewek gue.